Itu pas pulang camping kemarin.
Dia tiba-tiba sakit gitu, demam.
Ya ampun, kasihan banget.
Semoga dia cepat sembuh deh ya.
Lu sengaja nabrak gue? Hah?
Kalau emang iya, kenapa?
Cuma minta bintang-bintang di langit.
Buat jagain lo malam ini, Sal.
Kamu dari mana, Nat?
Habis cari udara segar, Pak.
Kamu kalau ada masalah.
Kamu bisa cerita sama papa.
Aku gak apa-apa kok, Pa.
Tangan kamu juga nggak apa-apa.
Sampai ke sini.
Kan Salma malu, Pa, diliatin.
Kayak anak TK.
Papanya kan cuma kepingin.
Anaknya tuh aman.
Nggak ada yang gangguin di sini.
Lagian kamu kan baru keluar dari rumah sakit juga.
Gak ada salahnya kan?
Lo baik-baik aja?
Selamat pagi, Om.
Papa langsung pergi ke kantor aja.
Kamu jaga diri kamu baik-baik di sekolah.
Kok tumben sih bokap lo nganterin lo ke sekolah?
Gue juga gak tahu, Fah.
Katanya sih papa lagi pengen aja.
Itu pas pulang camping kemarin dia tiba-tiba sakit gitu, demam.
Ya ampun, kasihan banget.
Semoga dia cepat sembuh deh ya.

Kenapa? Gak suka?
Ran.
sampai jumpa di video selanjutnya

Sal, bener kan apa yang gue bilang selama ini sama lo?
Nathan itu datang ke lo cuma ada maunya doang.
Kan gue udah bilang berapa kali sama lo.
Nah, sekarang lo lihat sendiri kan, Nathan udah bosan ngejar-ngejar lo.
Udah, mendingan kita ke kelas.
Bentar dah, gue mau nanya dah sama lo.
Lo itu sebenarnya ada apaan sih sama si Nathan?
Enggak ada apa-apa.
Lo berdua itu kayak gladiator mau bertarung di arena.
Lu baru kenal Nathan apa gimana sih?
Hah? Kayak gak tau tingkah dia kayak apaan aja.
Dia kan emang suka bikin onar di sekolah.
Dikit-dikit bawaannya pengen berantem aja.
Ah, gua mau ke rumah sus dulu. Lah.
Mau kok.
jangan kirim gaya
Sambal.
lo keren banget beban cowok aja
Fine aja kok. Lah.
lu bisa mondeh
Semangat 45.
Kemarin di rumah sakit, bokapnya ngancem gue.
Kalau gue masih deketin Salma, dia bakal dipindahin dari SMA Garuda.
Mungkin bokapnya ngira gue yang celakain dia.
Dan sekarang lu yakin?
Mau gak mau, ya gue harus sanggupin.
Gue gak mau Salma punya masalah sama bokapnya.
Biar gue aja yang menderita, asal dia nggak kenapa-napa.
Sabar ya. Ini mungkin ujian buat lo.
gak ada masalah
Nggak bener. Tapi tetap aja, Nathan itu baik kalau ada.
Buktinya tadi dia gendong-gendong Salma.
biar kesempatan udah lebih simpitan
Tan.
Neng Salma yang manis sama imut yang gak ketulungan.
Boleh pinjem pulpen nggak, Neng?
buktinya roh ga point
Kalau tip X.
Boleh nggak, Neng?
Kalau hati Neng boleh abang pinjem gak?
Lagi error kayaknya. Neng. Tapi gak usah.
Oh iya Beb, gue punya cerita nih. Hah? Cerita apa? Jadi semalam itu gue denger radio gitu.
Terus ada dua orang sahabat yang lagi musuhan gitu. Terus salah satu sahabatnya.
Menyadari masalahnya, terus minta maaf deh. Dan sekarang mereka balikan lagi.

Anak-anak, mari kita mulai pelajaran hari ini ya.
Maaf Pak, ada yang mau bertemu.
Saya sedang sibuk. Kalau belum ada janji, besok saja kembali.
Van.
Bisa minta waktunya sebentar?
bisa minta waktunya sebentar
Andi.
silahkan duduk pak
Saya permisi, Pak.
Jadi ada yang mau dibicarakan dengan saya, Pak?
Pertama-tama, kedatangan kemari untuk meminta maaf atas pembatalan meeting yang kemarin, Pak.
Terus ada lagi?
Yang kedua, saya datang kemari untuk kemungkinan untuk membicarakan kerjasama perusahaan kita lagi, Pak.
Untuk masalah itu, kerja sama perusahaan kita itu sudah saya alihkan dengan perusahaan yang lain, Pak.
Apakah tidak ada kesempatan lagi, Pak, untuk ya perusahaan kita kerjasama lagi, Pak?
Tidak bisa, Pak.
Ini kartu nama saya yang baru.
Siapa tahu Pak Ivan berubah pikiran dan memikirkan kemungkinan kita kerjasama.
Papa udah dengar semua omongan kamu.
Papa lega kamu selamat.
Tapi Papa tetap kecewa sama kamu.
Karena kamu masih ikut-ikutan balapan di jalanan.
kita pulang yuk
Gue pulang duluan ya.
Pak Ivan kenal anak saya Nathan?
Jadi Nathan itu anak Pak Ardi.
Bapak tahu, Pak.
Anak Bapak itu sudah mencelakai anak saya kemarin waktu camping di sekolah.
Anak saya satu-satunya, Pak.
Saya rasa ini ada salah paham di sini.
Tidak mungkin Nathan anak saya akan mencelakakan orang lain.
Saya juga mohon maaf, Pak Ardi.
Saya harap Bapak bisa meninggalkan ruangan ini sekarang.